Kejaksaan Agung mengimbau keluarga Cendana berinisiatif mengembalikan aset Yayasan Supersemar.
Sesuai putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Maksud kami, salah satu aset Yayasan Supersemar yang masuk daftar sita adalah Gedung Granadi.
Gedung ini digunakan salah satu anak Soeharto, yaitu Tommy, sebagai kantornya.
Menurut data Kejaksaan Agung, baru 300 miliar rupiah yang dikembalikan dari total 4 triliun aset Yayasan Supersemar.
Jaksa Agung Muhammad Prastyo menegaskan gedung Granadi yang ditempati Tommy termasuk aset Yayasan Supersemar yang harus disita oleh negara.
Menurut laporan yang diterima kejaksaan, ada upaya menyembunyikan kepemilikan aset dengan mengatasnamakan sejumlah yayasan lain.
Jaksa Agung mengimbau keluarga Cendana bersedia mengembalikan aset Yayasan Supersemar karena sudah ada keputusan pengadilan.
Saya rasa ya.
Rupanya Yayasan Granadi itu sejauh yang.
Saya terima laporannya itu diatasnamakan untuk beberapa yayasan.
Ya. Yayasan itu semuanya kan tentunya siapa dulu pendirinya, siapa pengurusnya, siapa pemiliknya, dan dari mana sumber keuangannya kan.
Nanti akan kita coba bicarakan dengan pihak pengadilan lah ya.
Tapi dari kejaksaan menghimbau nggak sih Pak kepada pihak-pihak terutama?
Pasti dong.
Ya bagaimanapun dari mana asalnya ya, kita harapkan mereka segera memenuhi kewajibannya.
Triliun uang yang diputus oleh pengadilan itu ya segera penuhilah.
Ya, ini penting dan sangat bermanfaat untuk kepentingan bangsa ini.